Selain menjadi tempat silaturahmi para penghafal Al-Quran,
Hari ini Masjid Istiqlal juga dipilih sebagai tempat bersih-bersih.
Kegiatan bersih-bersih ini melibatkan generasi muda.
Dari latar belakang agama yang berbeda.
Bagaimana antusiasme para pemuda dalam gerakan membersihkan masjid?
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan melalui Dirjen Kebudayaan.
Mencanangkan program bersih-bersih masjid.
Kali ini yang dipilih adalah Masjid Istiqlal.
Dipilihnya Masjid Istiqlal karena masjid ini bukan hanya sebagai tempat peribadatan bagi umat Islam.
Tapi memiliki nilai historis dan lambang toleransi antar umat beragama.
Kegiatan bersih-bersih Masjid Istiqlal ini melibatkan generasi muda.
Yang terdiri dari kelompok pecinta alam, mahasiswa, dan pelajar.
Dari latar belakang agama yang berbeda-beda.
Ini kebetulan kan bertepatan dengan nanti bulan ini ada ulang tahunnya Istiqlal.
Jadi ya pas ditawarin.
Sama dari kelompok saya ada yang mau, kenapa nggak dicoba aja sekalian.
Sekalian ya bantu-bantu sesama juga sih, kayak gitu.
Kegiatan mulia ini berlangsung selama 5 hari.
Mulai dari 10 hingga 15 Februari 2017.
Setiap hari kurang lebih ada 200 peserta yang ikut andil di dalamnya.
Upaya pembersihan dilakukan di bagian-bagian yang sulit dijangkau.
Seperti kisi-kisi atau lubang angin yang berbahan stainless steel.
Dinding, hingga menara masjid.
Saya kira pecinta alam semua.
Ada dari Mapala UI, dari Wanadri, dari Mapaptri, dari Trupala.
Bahkan ada teman-teman yang dari lab school, SMP, ada yang hari ini ikut.
Ada ibu-ibu dari Teras Alvia.
Ya, saya kira kemudian lebih banyak kenalan.
Karena memang kami nggak, ini cuma dari mulut ke mulut sebenarnya gitu.
Bagian tersulit dari membersihkan masjid ini adalah menara.
Struktur menara berlapis marmer ini memiliki tinggi 66,6 meter.
Yang melambangkan 6.666 ayat dalam Al-Quran.
Ditambah bagian puncak yang memahkotai menara yang terbuat dari kerangka baja.
Dengan tinggi 30 meter yang melambangkan 30 juz dalam Al-Quran.
Jadi total tinggi menara mencapai 96,66 meter.
Membersihkan dan juga merawat masjid sebesar dan seluas seperti Masjid Istiqlal ini memang tidaklah mudah.
Bisa dibayangkan bagaimana teman-teman dari
Komunitas pecinta alam harus naik memanjat sampai ke atas menara paling atas.
Dan membersihkan debu-debu yang sudah bertahun-tahun tidak dapat dibersihkan.
Dan memang semangat mereka dan antusiasme mereka yang tak kenal lelah dan sukarela ini.
Patut menjadi suri teladan kita bersama.
Arman Helmi, Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di Istiqlal, Jakarta saat ini.
Mila, seperti apa sebenarnya aksi bersih-bersih?
Yang dilakukan oleh.
Para relawan pada hari ini?
Selamat sore Reinhardt, betul sekali dalam rangka memperingati Milad Masjid Istiqlal Jakarta yang ke-31.
Yang jatuh pada tanggal 22 Februari 2017 nanti.
Memang pengurus Masjid Istiqlal ditambah dengan bekerja sama tentu saja dengan Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Kemudian mengagendakan acara bersih-bersih Istiqlal.
Nah, ini agendanya dimulai pada tanggal 11 Februari sampai dengan 15 Februari 2017.
Anda bisa saksikan mungkin lama-lama di belakang saya, Reinhardt.
Masih ada beberapa mahasiswa dari mahasiswa pecinta alam.
Dari berbagai universitas di Jakarta.
Yang kemudian hari ini sejak pagi tadi tepatnya.
Sekitar pukul 7 sampai dengan rencananya pukul 5 sore ini.
Membersihkan beberapa area di Masjid Istiqlal.
Fokus tentu saja untuk hari ini pembersihan dilakukan di sisi sebelah timur atau sayap sebelah timur.
Kalau saya bisa gambarkan sore hari ini masih cukup ramai memang, walaupun sebentar lagi juga sudah akan.

Sempat berbincang juga dengan beberapa mahasiswa yang juga bertugas membersihkan kawasan Masjid Istiqlal ini.
Terutama di kawasan Sayap Timur ini.
Mereka mengatakan ini adalah bagian dari kepedulian mereka sebagai mahasiswa untuk berkontribusi juga kepada masyarakat dan juga umat begitu.
Kalau fokus pembersihan sendiri selain kemudian menara tadi yang sudah disampaikan pada laporan sebelumnya.
Ada juga pembersihan di kisi-kisi di sekitar Masjid Istiqlal Jakarta ini.
Kalau kita tahu memang Reinhardt bicara soal agenda bersih-bersih.
Masjid Istiqlal ini sebenarnya merupakan agenda tahunan yang biasa dilakukan oleh pengurus Masjid Istiqlal menjelang bulan Ramadan.
Namun berbeda memang pada tahun ini.
Kalau kemudian tahun-tahun sebelumnya, biasanya agenda pembersihan ini dilakukan oleh vendor-vendor atau perusahaan tertentu.
Yang juga pasti menganggarkan banyak biaya, tapi kali ini berbeda.
Jadi memang Kementerian Kebudayaan dan juga Pendidikan ditambah lagi dengan pengurus Masjid Istiqlal.
Kemudian menggerakkan para mahasiswa, dalam hal ini mahasiswa pecinta alam.
Untuk juga ikut berkontribusi dalam pembersihan Masjid Istiqlal Jakarta ini.
Ini juga merupakan sebuah bukti bahwa anak muda tentu saja memiliki kepedulian juga.
Dan perhatian yang cukup besar begitu terhadap tempat-tempat ibadah di sekitar mereka.
Baik, Mila, ini kan tentu bukan hal yang mudah ya membersihkan Masjid Istiqlal yang sangat besar dengan menara yang tinggi-tinggi begitu ya.
Saya lihat di belakang Anda juga masih mereka membersihkan kisi-kisi di bagian masjid.
Jumlah mereka ini ada berapa orang, Mila, dan mereka ini rata-rata dari mana asalnya?
Ya Reinhardt, kalau kita bicara soal berapa kemudian mahasiswa yang terjun untuk membersihkan menara dan juga kisi-kisi di Masjid Istiqlal ini.
Menurut hitungan kami sih tidak berbeda dibandingkan pagi hari tadi, hanya sekitar 20 orang kemudian.
Dan memang ini membutuhkan selain kemudian area yang dibersihkan juga cukup luas.
Tentu saja ini dibutuhkan juga tenaga yang harus disimpan ya. Artinya maksudnya setiap hari.
Maka perlu paling tidak 5 hari untuk kemudian.
Ditargetkan membersihkan menara dan juga kisi-kisi ini selesai.
Jadi ada sekitar setiap hari ada sekitar 20 sampai dengan 25 mahasiswa yang hadir di sini kemudian membersihkan.
Tantangannya tentu saja yang tadi sudah sempat disampaikan dalam laporan sebelumnya.
Ini yang paling tinggi sebenarnya tantangannya adalah membersihkan menara.
Mengapa? Karena tingginya kita tahu totalnya ada sekitar 96,66 meter, cukup tinggi, ditambah lagi space-nya juga cukup kecil begitu.
Jadi artinya keselamatan juga harus dikontrol juga, harus terus dipantau.
Dan ini hanya bisa dilaksanakan oleh mereka yang betul-betul sudah berpengalaman.
Sudah mengetahui betul teknik-teknik penyelamatan dan juga pembersihan di kawasan menara atau dengan ketinggian yang cukup tinggi ini.
Dan tentu saja mahasiswa pencinta alam sudah punya keterampilan, sudah punya pengetahuan lah setidaknya dalam hal pembersihan ini.
Karena biasanya mereka berkaca kepada masa lalu begitu, saya sedikit gambarkan.
Biasanya mahasiswa-mahasiswa pecinta alam ini.
Juga tidak hanya membersihkan.
Mereka tidak hanya kemudian pergi ke satu tempat.
Yang lain untuk kemudian misalnya wall climbing atau misalnya melakukan hal aktivitas di luar begitu.
Adventure activity di luar, tapi mereka biasanya juga menerima.
Biasanya panggilan untuk membersihkan gedung-gedung bertingkat begitu.
Nah, ini merupakan salah satu yang juga sudah biasa mereka lakukan dan ini menjadi hal yang tampaknya perlu kita apresiasi.
Bahwa tidak hanya kemudian membersihkan tempat tempat tinggi atau gedung gedung komersil saja.
Tapi mereka secara sukarela, ini yang penting digarisbawahi.
Mereka secara sukarela mau membersihkan Masjid Istiqlal sebagai simbol.
Tidak hanya sebagai simbol umat Muslim di Indonesia.
Tapi merupakan simbol toleransi juga di Indonesia.
Jadi ini buat saya sih ini adalah bentuk selain kemudian apresiasi bagi mereka.
Mahasiswa pecinta alam, tapi ini juga bisa dikatakan kebanggaan sendiri.
Karena sebagai mahasiswa mereka juga harus memberikan kontribusi kepada masyarakat begitu.
Baik, Mila, Anda sempat melihat tidak ada mungkin mahasiswa yang ikut berkontribusi secara sukarela?
Tapi kebetulan.
Mereka ataupun beberapa orang itu justru beragama non-muslim.
Tapi mereka ikut terlibat. Apa yang menjadi motivasi mereka ikut terlibat?
Iya, kalau saya sempat bertanya, memang saya masih belum melihat ya.
Artinya secara spesifik saya bertanya apakah mereka beragama non muslim atau tidak.
Tapi yang jelas kalau kemudian saya bisa gambarkan di sini.
Tampaknya ini tidak membatasi, Reinhard.
Artinya kalau kemudian saya tadi berbincang kepada beberapa mahasiswa yang juga sudah sempat membersihkan.
Biasanya kan kalau kita tahu bahwa untuk dalam sebuah organisasi dalam bentuk mahasiswa pecinta alam ini tidak hanya muslim saja ya.
Artinya ini adalah organisasi yang bisa terbuka bagi siapa saja yang kemudian memiliki minat yang sama dalam hal adventure activity begitu.
Kalau kami bisa gambarkan sebenarnya ini bisa saja dilakukan oleh berbagai macam mahasiswa dengan latar belakang agama.
Artinya ini bukan masalah soal Anda beragama apa, lantas harus membersihkan masjid.
mentang mentang harus membersihkan masjid begitu harus beragama islam tidak
tapi saya bisa melihat disini tadi kami sudah menunjukkan
Kami juga sempat berbincang dengan pengurus Masjid Istiqlal, jadi tidak membatasi.
Siapa saja mahasiswa pencinta alam yang tergabung dalam organisasi pencinta alam?
Dan memang sudah ditunjuk oleh Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan untuk membersihkan Masjid Istiqlal.
Tidak kemudian melihat latar belakang agamanya.
Jadi siapa pun yang peduli, siapa pun yang punya minat, siapa pun yang ingin berkontribusi.
Boleh dengan senang hati, silahkan datang ke Masjid Istiqlal untuk membersihkan Masjid Istiqlal yang luas sekali.
Dan merupakan masjid.
Terbesar di Asia Tenggara.
Dan tentu saja yang menjadi sebuah hal yang perlu kita garis bawahi juga.
Bahwa ketika kita bicara Masjid Istiqlal ini adalah simbol toleransi.
Jadi rasa-rasanya pihak baik Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Dan juga pengelola Masjid Istiqlal kemudian tidak melihatlah latar belakang.
Anda beragama apa, kemudian bersihkan.
Jadi semua mahasiswa boleh kalau mau membersihkan Masjid Istiqlal.
Silahkan datang, sudah disediakan juga misalnya makanan.
Atau logistik yang akan diberikan secara cuma-cuma juga kepada para mahasiswa yang bersihkan Masjid Istiqlal.
Baik, silakan jadi Miladia Rahma mungkin habis laporan ini bisa membantu teman-teman mahasiswa untuk ikut membersihkan Masjid Istiqlal.
Terima kasih Mila langsung dari Istiqlal, Jakarta.